Dengan tutur agama. Asal lo tahu. Ini kenapa jadi pada komentarin pakaian aye sih? Aye aja yang
Pakai nyaman-nyaman aja. Repot amat. Itu kata lo. Tapi kalau orang yang lihat pada risih. Heran deh.
Ayah pan kemari cuma mau beli kecap. Kenapa jadi diceramahin kayak gini sih?
Assalamualaikum. Salam. Pakaian aja lo keren.
Duit. Haji Sulam nggak salah dong, Bah. Kan Haji Sulam punya bukti, ya kan? Mendingan kita panggil pengacara aja. Karena si Sulam tuh.
Udah bikin cemar nama Abah. Abah udah dianggap penjahat. Tapi kan gak ada buktinya. Harusnya.
Memang begitu, Mi. Gua kan.
Sesepuh di kampung ini, masa gua dituduh penjahat? Nggak masuk akal dong. Oh iya, Rom, bagaimana ya?
Caranya kita mengambil pengacara untuk ngebelain Abah, terus nuntut si Haji Sulam.
Sebab ini nggak bisa dibiarin, Rum. Ini udah keliwatan karena nama abah lu ini udah tercemar. Kok lu ketawain?
Enggak, Umi. Nih ya, Umi kasih tahu ya sama Umi ya. Daripada kita panggil pengacara,
Mendingan itu uangnya tuh dipakai aja untuk bayar utang ke Bang Robi.
Kan biar pengacara tuh mahal loh. Ah, itu mah soal gampang kecil. Yang penting sekarang nih kita.
Lagi butuh pengacara buat nuntut si Sulam. Iya, tapi kan Rum udah kasih tahu bayar pengacara itu.
Mahal banget, Umi. Bisa 3 kali lipat dari utangnya Abah ke Bang Robi. Bener-bener mahal. Jadi.
Mendingan nggak usah deh kalau menurut Rum. Emangnya.

Ya udah deh, Rum mau ke kamar dulu ya sekarang, Bah, Mi.
Rum ngantuk banget.
Ya. Ya udah.
Bah, emang pengacara itu mahal ya?
Alhamdulillah, mak udah baikan.
Roh juga lega banget.
Abang gak jadi ditangkap sama polisi itu.
Ya, lagi siapa sih yang laporin lu ke polisi?
Udah gitu laporannya dibilangnya lu lagi pemimpin preman.
Aduh, siapa yang kagak ngeriak badan.
Ya nggak tahu, Mak.
Sulam sih bawaannya udah deg degan aja.
Justru kalau kita takut-takut malah dicurigain, Lam.
Maunya sih begitu, Dar.
Cuman siapa sih yang kagak gemetaran kalau didatengin polisi kayak begitu?
Kalau begitu elunya yang payah.
Tapi kalau gue lihat temen lu tuh kayaknya emak pernah lihat deh, kenal gitu.
Yang pernah gue kejar-kejar lantaran lu nyolong lontong, ya kan?
Waktu itu adek ayah si Combong kelaparan.
Mana bokap belum pulang dari Lampung lagi.
Ya udah, mau nggak mau terpaksa, Mak.
Maafin lagi sekali lagi ya.
Bu Haji, ayo minta kecap dong.
yang ada di botol
Aku doang.
Elah, Pak Haji.
Galak bener, biasa aja kali.
Bah, Umi, Rum pergi ngajar dulu ya.
Hati-hati ya. Ingat, jangan sore-sore pulangnya.
Lu iri ya sama dia?
Cantikan juga aye ke mana-mana.
Emangnya dia pakai baju panjang-panjang.
Kagak ada yang menarik-nariknya.
Yang ade gerah.
Asal lu tahu aja ya.
Biar anak gua itu pakai jilbab.
Tapi dia banyak yang naksir.
Itu tandanya dia orang alim dan bersahaja.
Bukan kayak lu.
Lu tuh mirip kayak.
Lady Gaga, Pak Haji.
Perlu lo tahu ya.
Si Robi tuh tergile-gile sama anak gue tuh karena pakaiannya yang bagus.
Sesuai dengan tutur agama.
Eh, asal lo tahu.
Ini kenapa jadi pada komentarin pakaian aye sih?
Aye aja yang pakai nyaman-nyaman aja.
Repot amat. Itu kata lo.
Tapi kalau orang yang lihat pada risih.
Aye pan kemari cuma mau beli kecap.
Kenapa jadi diceramahin kayak gini sih?
Pakaian aja lo keren, duit pas-pasan lo.
Kenapa tuh jidat dipakein koyok?
Umi pusing, Bah.
Tumben lu pusing, Mi.
Udah segala macam cara buat ngerjain si Sulam.
Eh, kenapa ya?
Selalu aja dia selamat.
Abah juga bingung.
Rasa rasanya si Sulam itu selalu ada yang melindungi.
Mungkin dia pakai amalan khusus kali ya.
Ah, Umi gak mau uzon, Bah.
Umi takut ntar bisa-bisa malah berbalik kena kita lagi sialnya.
Udah deh, Mi.
Abah ke warung dulu ya.
Gue tuh pakai apa aja tetap cantik.
Lu tuh kalau pakai jilbab begitu kagak pantas.
Kayak tukang urut pasar Keramat Jati lu tahu.
Kalau lu pakai jilbab begitu, tetep aja hati lu belangsak.
Bukan muka sama badan lo.
Itu baru namanya afdol.
Bapak kenapa sih?
Jadi orang kok sirikan banget.
Bukannya babe.
Sirik sama anak sendiri.
Justru Babe nasehatin nih lu sebagai anak gue.
Kalau ini babe setan.
Lu mau gua ajak bareng-bareng ke tempat yang nar?
Bapak kenapa sih?
Kagak pernah demen sama apa yang ayah lakuin.
Ayah dandan kayak gini tuh.
Biar ngambil simpatiknya Om Sulam.
Siapa tahu ayah bisa dinikahin sama Om Sulam atau Bang Robi.
Terus kalau ayah dinikahin sama salah satunya.
Babe juga pan yang demen.
Urusannya sahwat aja.
Mana tuh baju modelnya kayak telur puyuh.
pak ji pak ji
Kita berdua mau jalan.
Dan operasionalnya mana?
Enak aja lu berdua.
Belum apa-apa udah minta duit.
Ngapain si Badar pulang kampung?
Nah, baru gua kasih dah jatah lo.
Tapi pan Pak Haji.
Kita juga butuh dana buat nyelidikin semuanya.
Bener tuh, Pak Haji.
Kita kan perlu mondar mandir nih.
Buat beli pulsa.
Buat makan di warteg.
Semuanya kan pakai duit, Pak Haji.
Ini separuh kagak dapet nih.
Bener-bener lagi butuh kerjaan nih, Lam.
Gua pengen buktiin sama orang-orang.